Dan KPK sudah seperti yang tadi disampaikan kembali melayangkan surat panggilan pemeriksaan tersangka gratifikasi untuk Gubernur Papua Lukas Enembe dan kembali meminta agar pihak Lukas Enembe kooperatif.
Namun kuasa hukum memastikan Lukas NMB tidak akan memenuhi pemeriksaan ini karena dalam kondisi sakit.
Sejak penetapan tersangka, PPATK menyampaikan dugaan aliran dana fantastis Lukas NMB di sebuah kasino di Singapura.
Ironisnya, kuasa hukum mengakui Gubernur Papua ini memang sempat bermain judi di Singapura.
Meski membantah dalam jumlah miliaran rupiah.
Aktivitas yang dilakukan sang kepala daerah ini kontras dengan kondisi masyarakat Papua yang semakin terhimpit kemiskinan.
Apakah karena ini Menko Polhukam juga sampai ikut berkomentar mengenai penetapan tersangka Lukas NMB?
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah bergabung Theo Litaay, tenaga ahli utama KSP.
Selamat malam Pak Teo.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Pak Tio bergabung melalui telepon.
Kemudian saya sapa.
Mas Agus Sunaryanto, Wakil Koordinator ICW.
Mas Agus, selamat malam.
Halo, selamat malam Mbak Putri.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktu Anda malam hari ini.
Saya ke Pak Teo terlebih dulu.
Pak Teo, apakah istana sekarang melihat kasus ini sebagai kasus yang khusus sampai Menko Polhukam memberikan pernyataan, memberikan penjelasan, PPATK juga memberikan penjelasan?
Jadi sebenarnya setiap kasus hukum.
Di mana pun ada, itu tentu memperoleh perhatian.
Jadi tidak ada yang dikhususkan satu lebih dari yang lain.
Semuanya sama seriusnya diberikan perhatian.
Namun untuk beberapa isu yang muncul menjadi perhatian masyarakat.
Seperti tadi misalnya dijelaskan oleh Mbak, itu.
Itu tentu ada hal-hal yang khusus yang perlu untuk mendapatkan perhatian.
Karena misalnya berkaitan dengan kepentingan masyarakat banyak, ya.
Berkaitan dengan pengembangan wilayah-wilayah yang mendapatkan prioritas dalam kegiatan pembangunan.
Tentunya kita harus memberikan perhatian dalam pelaksanaan penegakan hukum.
Ataupun bila ada masalah hukum yang terjadi.
Saya kira dalam hal ini kebetulan karena.
Provinsi Papua itu adalah satu-satunya wilayah di
Papua dan Papua Barat adalah.
Wilayah Papua adalah satu-satunya wilayah yang
Menjadi prioritas bangunan.
Oleh Bapak Presiden.
Maka tentunya ini harus ada perhatian juga.
tapi kan dipikirkan
Dipikir.
Ini seperti diistimewakan satu dari daerah yang lainnya tidak.
Jadi pada dasarnya perhatiannya diberikan karena kita berharap.
Kegiatan pembangunan itu bisa mensejahterakan masyarakat.
Apakah kemudian istana bereaksi juga bergerak?
Karena ada tuduhan-tuduhan soal kriminalisasi.

Narasi-narasi yang saat ini dibangun.
Jadi kriminalisasi orang Jakarta.
Jadi spesifik menunjuk kriminalisasi Jakarta kepada Papua khususnya.
Nggak ada ya.
Saya kira istana juga nggak punya kewenangan untuk.
Masuk dalam ranah.
Kepentingan kita lebih banyak.
Di soal isu pembangunan sebenarnya.
Saya ke Mas Agus sekarang.
Apa saja catatan ICW soal
Gubernur Papua Lukas NMB.
Kalau misalnya kita mau melihat sekarang ya.
Jadi ini seperti sebuah rangkaian ya.
Kalau di Papua.
Sebelumnya kita tahu ada Bupati Membramo Tengah juga kan.
Tapi kalau Lukas NMB sendiri.
Apa saja catatan dari ICW?
Memang secara umum di Papua tidak terlalu banyak kasus ya.
Kasus korupsi yang ditangani oleh aparat penegak hukum.
Menurut catatan kami.
2 tahun terakhir mungkin.
Itu tidak banyak melibatkan juga kepala daerah.
Lebih banyak di level yang
Middle gitu ya.
Asn dan lain lain.
Nah, khusus untuk Pak Lukas NMB sendiri.
Kalau dari secara keuangan kan.
Kita tahu sendiri.
Lebih banyak kasus-kasus.
Hasil audit BPK misalnya kan.
Jelas secara clear bahwa itu ada penyimpangan.
Walaupun kita juga bisa jelaskan bahwa.
Laporan hasil audit atau pemeriksaan BPK kan.
Sebenarnya hanya standar akuntansi gitu.
Tidak bisa menjelaskan bahwa.
Ada penyimpangan itu gitu.
Ya, jadi kalau mau lebih dalam tentu.
Nah, dengan temuan PPATK.
Atau dan KPK sendiri.
Ini semakin membuka mata kita bahwa.
Ada persoalan serius di Papua.
Dan sekali lagi saya setuju bahwa.
Ini sangat ironis ketika.
Gubernurnya, kepala daerah yang seharusnya memberikan.
Tanggung jawab yang lebih kepada masyarakat justru.
Tadi sudah diakui bahwa juga.
Pernah berkunjung ke kasino ya.
Ini sebenarnya kalau kita lihat.
Inkonsisten juga.
Kemarin kan penasihat hukumnya juga membantah.
Bahwa apa yang disampaikan oleh PPATK.
Apa yang disampaikan oleh Pak Mahfud sebelumnya.
Hanya sebatas opini gitu.
Nah, sekarang sudah diakui.
Artinya perlahan lahan menurut saya sudah mulai.
Lengkap gitu ya.
Dan rasanya harus ada upaya serius dari PPATK.
Untuk membuat second opinion.
Kalau alasannya adalah tidak akan diperiksa kemudian.
Datang atau tidak hadir karena alasan sakit.
Ini pernah terjadi dalam kasus Setia Novanto.
KPK bisa mengundang dokter dari IDI gitu.
Untuk memastikan bahwa.
Apakah yang bersangkutan ini sakit atau tidak.
Jadi menurut saya.
Kelihatannya sudah sangat tidak kooperatif ya.
Dalam penanganan dalam kasus ini Pak Lukas NMB gitu.
Pertama, kelihatan ada isu yang dibangun.
Ada upaya kriminalisasi dan mendorong misalnya.
Pengerahan massa ya?
Ini kan sangat berbahaya gitu ya.
Kalau kemudian terjadi betul adanya konflik sosial di masyarakat.
Persoalan pribadi seseorang untuk melakukan.
Diduga melakukan korupsi.
Kemudian melibatkan banyak orang dan berpotensi untuk.
Menimbulkan korban jiwa.
Jadi menurut saya harus ada langkah tegas nih.
Dan aparat penegak hukum.
Lembaga negara tidak boleh kalah dengan isu isu yang dibangun.
Bahwa nanti akan ada sosial dan lain-lain.
Menurut saya seperti itu.
Kalau misalnya saya tanyakan itu ada upaya tertentu misalnya.
Dari istana untuk memastikan Lukas NMB bisa segera diperiksa.
Tentunya istana pasti akan mengatakan tidak bisa mengintervensi.
Tapi Pak Teo, kalau misalnya saya tanyakan sekarang.
Apakah kemudian sudah dilakukan komunikasi misalnya?
KPK memang mengatakan.
Meminta ada bersikap kooperatif.
Tapi sepertinya harus ada pendekatan khusus.
Pendekatan kultural mungkin yang dilakukan.
Untuk memastikan tidak ada pengerahan massa.
Terakhir saya sempat mewawancarai kuasa hukum Lukas NMB.
2 hari lalu dan saya menanyakan apakah ada pengerahan massa itu.
Ia mengatakan, Pak Renwarin mengatakan.
Bung Renwarin mengatakan tidak ada pengerahan massa.
Masa datang memberikan semangat dan.
Tapi datang dan bergelombol banyak, berlapis-lapis.
Dan seolah membuat seperti membuat tameng manusia.
Jadi bagaimana dengan ini Pak Teo?
Karena penegakan hukum tentu kemudian.
Penegak hukum kemudian tentu sulit.
Karena saya pun juga sudah mengonfirmasi.
Penyidik KPK sudah berada di Jayapura.
Saya rasa untuk kasus ini, untuk masalah ini.
Sebaiknya memang yang menjawab adalah KPK, Bu.
Karena kan ini merupakan bagian dari tugas.
Yang sedang dijalankan oleh KPK.
Dan di Papua KPK didukung oleh aparat penegak hukum.
Yang tentunya nanti melakukan komunikasi secara pasif kepada.
Baik tersangka maupun kelompok kelompok lain yang terkait.
Jadi saya meyakini bahwa mestinya proses komunikasi.
Pasti berjalan itu ya. Untuk kita ada.
Karena baca di media, KPK menyampaikan bahwa mereka.
Juga tidak ingin ada satu benturan yang menimbulkan.
Banyak korban dan lain-lain.
Ya, baik. Saya setelah jeda akan membahas berikutnya.
Yang kita akan bahas berikutnya adalah berkaitan dengan
Dana otonomi khusus dan yang juga mencengangkan yang tadi.
Sebenarnya sudah disinggung oleh Mas Agus adalah ketika.
Seorang kepala daerah diakui atau mengakui memang pernah.
Bermain judi ini apakah pantas dan bagaimana istana menanggapi ini?
Kita bahas setelah jeda, tetap di CNN Indonesia. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Kami masih membahas
Masih belum bisa memeriksa Lukas Enembe dan sudah melayangkan surat panggilan pemeriksaan kedua. Saya masih bersama dua narasumber, ada Pak Agus Sunaryanto dari ICW.
Dan juga Pak Theo Litaay dari Tenaga Ahli Utama KSP.
Saya ke Pak Teo sekarang. Pak Teo, kalau kita melihat.
Yang terjadi di Papua saat ini, puncaknya adalah berkaitan dengan kasus ini.
Ini banyak yang kemudian menghubungkan dengan minimnya.
Mekanisme pengawasan dana otonomi khusus.
Apa kemudian yang bisa dilihat sekarang atau apa yang kemudian bisa di.
Diantisipasi sekarang oleh istana?
Ada dua, Mbak Putri, untuk melihat masalah ini.
Jadi satunya adalah bahwa kelemahan dalam pengawasan.
Dan yang kedua adalah bahwa ini merupakan hasil pengawasan.
Jadi karena ada sistem pengawasan yang diperbaiki, khususnya melalui perbaikan.
Di dalam undang-undang.

Didalami laporan laporan dari masyarakat yang masuk kepada pemerintah.
Dan kemudian didalami oleh lembaga yang berwenang.
Jadi perspektifnya bisa dua.
Karena di dalam Undang-Undang 2 2021 itu untuk.
Aspek akuntabilitas itu memang ada perbaikan itu, Bu.
Di mana diperkuat lagi peran dari koordinasi lintas kementerian.
Dan ini kan berarti Menko koordinator menjadi berperan.
Kemudian kerjasama lintas instansi, termasuk juga sebenarnya dengan masyarakat.
Jadi ada pemerintah daerah, ada dengan akademisi.
Ini semua butuhkan, Mbak.
Karena apa?
Sebenarnya Mbak, kalau kita lihat.
Persoalannya bukan cuma pada masalah penegakan hukum.
Jadi kebutuhan untuk meningkatkan kinerja pembangunan.
Khususnya dalam aspek tata kelola pemerintahan.
Itu membutuhkan pula perbaikan sistem.
Kemudian membutuhkan pengembangan kapasitas.
Dari para pengelola sistem itu sendiri.
Kemudian juga perbaikan regulasi.
Bahwa nanti kemudian di ujungnya ada penegakan hukum.
Jadi penegakan hukum memang merupakan salah satu aspek.
Tetapi kita ingin untuk memperbaiki tata kelola pemerintahan secara menyeluruh.
Maka memang program reformasi birokrasinya harus dilaksanakan secara lebih baik.
Itu sebabnya menjadi perhatian.
Menjadi prioritas Bapak Presiden Jokowi adalah dalam hal perbaikan tata kelola pemerintahan.
Jadi dari pusat ke daerah atau bagaimana, Pak Teo?
Dari pusat ke daerah atau di daerahnya saja atau bagaimana?
Karena Anda tadi mengatakan sudah mengatakan sistem ya.
Kalau mengatakan sistem kan berarti tidak bisa dilempar hanya ke daerahnya saja.
Karena fungsi pengawasan itu juga betul-betul bisa dilihat dari kerannya dulu.
Benar, benar sekali.
Jadi tidak bisa hanya dari daerah saja.
Oleh karena itu perbaikan proses akuntabilitas itu dimulai dari pusat sampai daerah. Jadi.
Nah, kita lihat ini kan sumber anggaran juga ada dua, mbak.
Ada dari APBN dan ada dari APBD.
Nah, oleh karena itu ini semua membutuhkan perbaikan dalam.
Dalam sistemnya yang saat ini misalnya bisa kita lihat dalam kaitan dengan pengelolaan dana otsus.
Itu dari yang semula sepenuhnya skema grant masa lalu dengan akuntabilitas yang rendah.
Maka pada saat sekarang dengan adanya perubahan undang-undang pada tahun 2021 ini.
Kita membaginya ke dalam dua.
Jadi ada satu yang sifatnya.
Kinerja melalui proposal atau usulan dari daerah.
Dan kemudian ada satu yang sifatnya seperti block grant, tetapi sudah teralokasikan ke dalam sektor.
Sektor-sektor pembangunan kesejahteraan.
Dengan demikian, tes untuk perencanaan dan laporan dan evaluasinya itu bisa terkendali dengan baik, Mbak.
Jadi dia tidak semata-mata seperti pemberian dana politik yang tanpa pengawasan.
Tetapi memang bagian dari upaya untuk melakukan pembangunan kesejahteraan secara lebih lagi di Papua.
Iya, baik.
Mbak, kira-kira. Iya.
Mas Agus, kalau ICW melihatnya berkaitan dengan pemberian dana otsus ini, apa di mana loophole-nya?
Di mana potensi-potensi kebocorannya?
Menurut saya setiap proses itu, setiap tahapan itu akan ada potensi penyimpangan ya soal akuntabilitas.
Kan dana otsus itu sendiri pasti akan ada alokasi-alokasinya untuk pengadaan barang dan jasa, untuk pembelian macam-macam lah ya.
Perjalanan dinas dan lain-lain itu pasti ada.
Tentu harus ada proses evaluasi.
Ada ketegasan nih.
Karena kalau kita bandingkan sebenarnya dana otsusnya sendiri kan dari tahun ke tahun ada potensi terus meningkat.
Walaupun kemarin di masa pandemi agak menurun sedikit gitu ya.
Tapi kalau kita kontraskan misalnya dengan dana yang menurut catatan PPATK kemarin.
Ada sekitar 560 triliun yang transaksi tunai.
Kasino dibandingkan dengan dana otsus yang diterima oleh Papua atau Papua Barat, misalnya tahun 2022 ini saja misalnya.
Kan kalau tidak dana otsus cuma sekitar 85 triliun gitu.
Artinya ini kan dana besar sekali.
Sumbernya dari mana gitu.
Nah, ini yang menurut saya menjadi challenge bagi PPATK, bagi penegak hukum untuk menelusuri ini.
Dan kemarin kan KPK sendiri maupun PPATK kan baru menyatakan bahwa itu hanya salah satu.
Selain soal gratifikasi ya. Jadi.
Dan rekening 71 miliar ya.
Dan bisa ditelusuri.
Dan itu bisa dimanfaatkan buat masyarakat.
Menurut saya masyarakat Papua pasti akan sangat sejahtera.
Kita tidak terlalu khawatir nantinya ke depan menderita gitu ya.
Kalau ini bisa diselamatkan.
Jadi memang harus ada upaya tegas menurut saya, tentu dengan pendekatan yang tidak melepaskan soal sosiokultural di Papua.
Dan ini menurut saya menjadi pertaruhan. Pertaruhan apa?
Kalau kemudian pendekatan pendekatan misalnya mobilisasi massa digunakan untuk melindungi diri yang diduga orang yang terlibat kasus korupsi.
Kemudian direplikasi atau diduplikasi di daerah lain.
Ini akan jadi problem.
Yang serius nih bagi aparat penegak hukum gitu.
Kalau kemudian akhirnya masing-masing memobilisasi massa saja.
Toh nanti KPK atau negara misalnya kalah gitu.
Misalnya dengan situasi yang seperti itu.
Tekanan-tekanan seperti itu.
Ini jadi buruk menurut saya sih.
Apakah Anda sekarang sudah melihat hal ini?
Jadi seolah-olah ada upaya untuk menyandra pusat gitu ya.
Dengan kemudian memunculkan narasi-narasi.
Dan juga katakanlah ada mobilisasi dan lain sebagainya.
Ya, kalau saya melihat ada kecenderungan ke situ ya.
Makanya itu rasanya harus ada upaya yang lebih tegas ya.
Dengan memberikan juga aparatur.
Seluruh aparatur pemerintah daerah di sana pemahaman juga.
Termasuk tokoh-tokoh adat di sana.
Bahwa ini bukan persoalan masyarakat ini.
Justru masyarakat yang menjadi korban.
Kalau kemudian ini buktinya cukup kuat.
Jadi harus ada pemahaman-pemahaman seperti itu.
Tapi di satu sisi juga.
Harus ada upaya paksa.
Entah itu jemaah.
Entah itu misalnya second opinion gitu.
Atau misalnya nanti jangan khawatir, menurut saya peluangnya masih cukup banyak.
Misalnya bisa dibantarkan.
Penundaan penanganan kalau memang benar-benar sakit.
Nanti kan juga akan ada peluang misalnya.
Pra peradilan gitu ya, Mas ya?
Kalau misalnya dalam proses penegakan hukum yang dilakukan.

Ada yang tidak baik, ada yang tidak sesuai dengan prosedur.
Jadi masih panjang ini prosesnya menurut
Penasehat hukumnya lebih kooperatif.
Dan itu sangat baik bagi citra hukum, citra dari Pak Lukas sendiri.
Dan mungkin saja nanti akan meringankan.
Tapi kalau tidak kooperatif.
Nanti dalam proses hukum akan memberatkan.
Begitu juga nanti dalam proses remisi.
Itu juga pertimbangan Kementerian Hukum dan HAM untuk memberikan remisi atau tidak menurut saya.
Baik, baik.
Baik, Mas Agus.
Saya terakhir sedikit saja ke Pak Teo.
Pak Teo, kuasa hukum Lukas NMB kemudian sudah mengakui bahwa sang kepala daerah pernah bermain judi di kasino di Singapura.
Seorang kepala daerah yang daerahnya masih banyak rakyat miskinnya bermain judi di Singapura.
Ya inilah Mbak.
Kami kan berharap bahwa dalam pelaksanaan pembangunan di Papua itu para kepala daerah bisa konsentrasi ya.
Melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya.
Dan mengingat bahwa tantangan yang cukup berat yang dihadapi, bisa fokus dan bertanggung jawab dalam melaksanakan tugas agar tidak terjadi.
Hal-hal yang.
Rasa keadilan masyarakat.
Jadi ini yang menjadi.
Pantas atau tidak pantas?
Menurut istana, Pak Teo?
Pantas atau tidak pantas menurut istana?
Ya kalau rasa kepantasan.
Kita kan sudah sangat jelas ya Mbak ya.
Ini seharusnya kan konsentrasi.
Dan fokus pada pelaksanaan tugas.
Tanggung jawab kepala daerah.
Sama sekali tidak diharapkan ada kepala daerah.
Yang di daerah mana pun.
Yang sampai harus.
Berutang judi dalam jumlah.
Ratusan miliar kepada kasino gitu kan.
Itu kan sesuatu yang.
Jadi kami berharap.
Bahwa ini merupakan satu pembelajaran.
Janganlah pernah terjadi lagi.
Baik, dan Istana berharap.
Kooperatif begitu ya, Pak Theo?
Bahwa seluruh proses hukum.
Dapat dijalankan dengan baik.
Dan semua pihak.
Mematuhi dan menjalankan.
Proses hukum yang sedang berlangsung.
Kita hidup dalam negara hukum.
Marilah kita mendukung.
Proses yang berlangsung secara baik.
Baik, baik. Pak Teolita.
Tenaga Ahli Utama KSP.
Pak Tio, terima kasih banyak.
Malam hari ini sudah bergabung.
Dan juga ada Mas Agus Sunaryanto.
Mas Agus, terima kasih.
Sehat terus Bapak-bapak sekalian.